Ya, PSBB di ibu kota masih berlanjut, namun mulai dilonggarkan pada 5 Juni 2020 besok.
Kegiatan seperti beribadah di tempat ibadah dan pembukaan mal akan diperbolehkan kembali.
Tidak hanya itu, Pemprov juga telah mengizinkan karyawan untuk bekerja di kantor dalam jumlah terbatas.
Seperti apa bentuk pengamanan dan penegakan hukum pada PSBB transisi ini?
Sudah bergabung bersama kami Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri, Brigjen Pol Awi Setiono.
Melalui sambungan Skype. Pak Awi, selamat sore.
Selamat sore, Mas Aldi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Awi, kegiatan masyarakat ini akan mulai dilonggarkan.
Esok hari yang terdekat adalah diperbolehkannya ibadah di tempat ibadah.
Apa langkah Polri untuk menjaga protokol kesehatan tetap dilakukan?
Oh iya betul, memang dengan sesuai apa yang diinstruksikan oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Tentunya Polri akan sangat mendukung sepenuhnya terkait dengan kegiatan pengawasan.
Dan pengamanan terkait dengan kegiatan.
Normal atau tata kehidupan baru yang tentunya dengan mulainya secara bertahap.
Kegiatan-kegiatan masyarakat, seperti tadi disampaikan, kegiatan tempat peribadatan.
Itu juga sudah menjadi mapping dari kepolisian dan TNI.
Bekerjasama dengan Satpol PP nantinya juga akan dilakukan pengawasan.
Dan pengawasan terkait pendisiplinan masyarakat.
Dan pelaksanaan protokol kesehatan dalam mencegah penularan COVID-19.
Ya, Pak Awi, kemudian nanti yang akan dikhawatirkan terjadi kerumunan ada di moda transportasi.
Sudah diperbolehkan kembali untuk masuk.
Lalu bagaimana agar di titik-titik kerumunan seperti di kereta api tersebut
Ini bisa tetap menjaga jarak dan juga menjaga protokol kesehatan?
Tentunya kita akan bekerjasama dengan.
Stakeholder yang ada ya.
Misalnya kalau bicara tentang perkereta apian, tentunya dengan dari kereta apian.
Tentunya kita juga akan bekerjasama dengan PT KAI, kemudian dari operator sendiri nanti.
Mereka kan sudah sejauh ini sudah kita koordinasikan di lapangan.
Mulai mappingnya, kemudian tempat-tempat mana aja yang akan kita lakukan pengawasan.
Juga terkait dengan pola pengamanannya sendiri, termasuk kerumunan-kerumunan tadi tentunya juga sudah diantisipasi.
Terkait dengan physical distancing juga itu tentunya juga sudah menjadi bahan perhatian.
Dan tentunya akan menjadi pengawasan pelaksanaannya.
Sehingga masyarakat bisa melaksanakan aktivitasnya secara lancar tanpa ada kendala.
Namun protokol kesehatan tetap kita perhatikan.
Dan kemudian ini untuk mendisiplinkan warga.
Begitu agar tidak berkerumun.
Apakah ada penambahan jumlah personil gabungan yang di-deploy atau diturunkan di tempat-tempat tertentu, Pak?
Oh ya, memang dari hasil pemetaan setiap polda.
Memang dari 4 provinsi dan 25 kota kabupaten yang sudah ditetapkan.
Mereka sudah memang, Bapak Kapolri sudah memberikan direktif untuk melakukan pelibatan kekuatan.
Tentunya dari gugatan-gugatan itu.
Seberapa keperluannya, seberapa pasukan yang akan diterjunkan.
Tentunya kita akan serahkan sepenuhnya ke wilayah untuk mengatur itu.
Kita dibantu oleh TNI dan Satpol PP untuk melakukan pengawasan dan pendisiplinan masyarakat.
Terkait dengan protokol kesehatan tersebut.
Apa bentuk pendisiplinan kemudian yang akan diberikan jika masih ada masyarakat yang masih membandel?
Kita masih.
Misalkan kegiatan-kegiatan yang persuasif, humanis.
Yang kita akan kedepankan karena memang kita yang melakukan operasi ini adalah operasi kemanusiaan.
Penegakan hukum itu hal yang paling terakhir yang kita akan laksanakan.
Tetap kita akan melakukan kegiatan mengedepankan persuasif dan humanis.
Jika para pelanggar PSBB yang juga telah ditangkap sendiri, bagaimana hingga saat ini proses penyidikannya, Pak?
Kita tekan kembali tadi.
Sampaikan.
Kita tetap mengedepankan persuasif, humanis.
Mengedepankan Satpol PP.
Nanti mau kita perankan.
Polisi dan TNI.
Kita melakukan pengawasan.
Kalau memang ada masyarakat misalnya tidak pakai masker,
Sampaikan atau ditegur.
Kemudian bagaimana.
Pelaksanaannya, bagaimana penegurannya.
Tentunya kita akan sinergikan di lapangan sehingga tidak ada hal-hal yang kita tidak inginkan.
Diupayakan secara humanis.
Ya, Pak Awi, mungkin satu.
Pertanyaan lagi terakhir, bagaimana kemudian
Nantinya mengantisipasi kemacetan.
Yang akan kembali datang di ibu kota Jakarta.
Terlebih saya rasa akan lebih banyak masyarakat.
Menggunakan moda transportasi pribadi nantinya.
Untuk berangkat ke kantor atau.
Keluar rumah begitu saat PSBB dilonggarkan.
Sudah sampaikan bahwasannya.
Sudah diinstruksikan oleh Bapak Kapolri.
Silakan untuk mapping.
Yang menjadi prioritas pengamanan.
Yaitu daerah daerah keramaian.
Keramaian, tempat berkumpul.
Masyarakat, kegiatan-kegiatan masyarakat.
Itu yang akan diamankan.
Tentunya juga kembali lagi.
Mengedepankan polda-polda untuk.
Memang tadi saya sampaikan bahwasannya.
Bermotor atau gimana. Nanti semuanya.
Tentunya anggota di lapangan ada.
Pengaturan-pengaturan sesuai dengan.
Apa yang diperintahkan oleh pimpinan.
Baik, Kombes Pol Awi Setiono Karopenmas.
Terima kasih, Pak, sudah bergabung bersama kami.
Selamat bertugas kembali dan selamat sore.